Sementara itu, Kementerian Sosial gelar rapat terbuka membahas mekanisme pengumpulan uang dan barang.
Yang akan disalurkan kepada rakyat Palestina.
Kementerian Sosial akan melakukan pengawasan dengan pemberian izin resmi kepada organisasi atau lembaga.
Yang akan melakukan aksi pengumpulan uang dan barang kepada rakyat Palestina agar tepat sasaran.
Dari 18 organisasi atau lembaga yang telah mengajukan izin ke Kementerian Sosial,
Baru dua organisasi, yaitu ACT dan kitabisa.com yang telah mengantongi izin resmi.
Tidak digunakan untuk hal-hal yang bertentangan dengan peraturan perundangan.
Saya singgung, misalnya pembiayaan terorisme atau kemudian pencucian uang.